Bahaya ini, bahaya kalau taruh di sini. Entar dimakan kucing. Ih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Ampun nih bayi mana cakep banget lagi. Nang nimang nimang nimung blang blang blang. Wah, ya dia ketawa.
Aduh. Wah, kalau begitu kita taruh dulu. Mang nimang nimang nimung dan.
Da enggak. Mana ya? Eh, lu cari sono lu. Bang, tahu bang. Tuh bawah-bawah tuh. Coba sebelah sana.
Harta. Sampai di sini fahim tuh? Fahimna. Dan kalau Haikal nanya tadi, kok Ustadz Musa?
Pak De, Ustadz Ridwan tahu? Ya jelas tahu lah. Karena semua cerita tentang perburuan.
Harta karun itu ide Ustadz Musa. Ide. Begitu kalian menemukan peta harta karun ini,
Kalian akan berusaha mencari harta karun ini sampai ketemu. Nah, karena kalian ingin.
Menemukan harta karun ini.
Otomatis kalian harus bekerja sama untuk mendapatkan harta karunnya. Dengan
Bekerja sama minimal kalian akan melatih kebersamaan karena untuk mencapai satu.
Tujuan dibutuhkan kerjasama dan kekompakan. Nah, itu yang paling utama. Fahim?
Itu tujuannya. Dan Pak De juga sebenarnya udah tahu. Karena waktu.
Laut tadi, Pak De diajak bekerja sama dan idenya brilian Ya terbukti semuanya jadi kompak, bisa. Bisa aja, Pak De.
Kerjasama dan sukses menemukan harta karun.
Itu yang penting. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Itu siapa?
Kok takut sih? Ini teman saya.
Iya. Dia membantu menemukan kalian.
Kalau bukan dia, aku masih jalan-jalan di hutan.
Cepet, Pak. Ora tenan iki, Pak.
Harus kuat, anak muda kok nggak.
Kuat sama sekali. Aduh.
Pakde, iki aku kapan?
Lewati sih. Kakiku iki.
Pegel tenan. Terus Bentar.
Ibu tenang saja, kami akan segera menurunkan tim.
Ibu itu kenapa ya?
Kok kayak lagi dalam masalah besar?
TKP masih di jalanan, Pak.
Kamu dengar suara bayi? Iya, Pak.
Tertangkap masuk penjara kita.
Waduh, gimana?
Eh, kita taruh situ.
Cepet, cepet.
Taruh situ, taruh situ.
Kau yakin taruh di sini?
Yakin, udah cepetan.
Kenapa harus taruh di sini?
Ntar ketahuan warga, cepetan kita lari, ayo.
Aduh, kelamaan ayo.
Waduh, waduh, waduh, waduh.
Ini siapa yang buka gerbang sih?
Kagak ditutup lagi.
Tuh kan ada lagi nih.
Ini kerjaan siapa buang kardus di situ?
Bahaya kalau taruh di sini.
Entar dimakan kucing.
Ih.
Ya ampun nih bayi mana cakep banget lagi.
Ya, dia ketawa.
Wah, kalau begitu kita taruh dulu.
Mana ya? Eh, lu cari sono lu.
Ayo Bang, tahu aja Bang.
Tuh bawah-bawah tuh.
Jual sebelah sana.
Udah capek-capek nyari tapi nggak ketemu juga.
Tapi nggak mungkin juga masuk pesantren.
Pesantren ya?
Ya udah, kita balik aja.
Soalnya orang tua anak-anak itu juga udah lapor polisi.
Jadi kita nunggu kabarnya aja.
kalau gitu kita balik aja yuk
Orang-orang udah pada pergi tuh.
Terus gimana nih?
Apa?
Ini pasti kelakuan Srikiti.
Gak ada yang ngunci.
Gak dijagain lagi.
Itu Pastor Kitty lagi ngapain, Pak De?
Wah, kebiasaan nih.
Bukannya kerja malah WA-an.
Sopo iku nani, Pak De?
Empok yang di belakang pondok.
Yang anaknya Bu Yoah.
Anak buyo ah.
Jual nasi uduk.
Dia sengaja melalaikan tugas.
Itu anak siapa?
Ngaku bujangan ternyata udah punya anak.
Cucunya Buyu ah.
kayak orang buyang sampah
Saya boleh nemu depan gerbang.
Ditaruh di dalam kardus.
Tahu bayi siapa?
Lah beneran bayi.
Bawain belanjaan ke dapur.
Ya. Sekarang ikut.
Kita ke tempat ustadz.
udah cepet kita
Beneran, Pak De.
Ih, Boy beneran.
Ya beneran lah.
Lucu tenan kayak aku.
Udah.
Aduh, dia malah kongko di sini lagi.
Masuk, ambil bayinya.